Inilah rekaman video ketika pasangan Bupati.

Dan Elia Rosa Siregar menggelar syukuran bersama warga dan simpatisan. Namun sayang, acara ini justru menimbulkan kerumunan.
Yang melanggar protokol kesehatan. Bahkan sejumlah hadirin ada yang tidak mengenakan masker dengan baik dan benar. Ironisnya, pelanggaran protokol kesehatan di wilayah
Medan yang berstatus PPKM level 4 ini tidak mendapatkan sanksi tegas dari Satgas. Kepala
Lingkungan setempat mengaku sempat mengimbau kepada undangan untuk tidak menimbulkan kerumunan.
Seperti diketahui, Gubernur Sumatera Utara Edi Rahmayadi melantik Erik Atrada Ritonga dan Elia
Rosa Siregar sebagai Bupati dan Wakil Bupati Labuhan Batu.
Keduanya dilantik setelah diputuskan sebagai pemenang Pilkada serentak 2019 oleh KPU Labuhan Batu.
Kemenangan ini melalui gugatan sengketa pilkada di Mahkamah Konstitusi hingga dilaksanakannya dua kali pemungutan suara ulang.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.